Masih dari kasus pencabulan di Sidoarjo, seorang gadis berusia 14 tahun korban pencabulan hingga hamil.
Justru diusir warga dan tinggal di bekas sebuah kandang bebek.
Meski telah divisum dan dilaporkan ke Polres Sidoarjo, sampai sekarang belum ada tindakan dari polisi.
Kasus ini mendapat perhatian khusus dari Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa.
Yang kemarin datang dan menjenguk di kandang bebek tempat tinggal korban.
Inilah kondisi rumah korban, sebut saja namanya Putri, bersama kedua orang tuanya dan seorang adiknya.
Putri terpaksa hidup di sebuah bangunan dengan dinding anyaman bambu.
Serta lantai yang masih tanah serta perabotan sederhana.
Putri yang berumur 14 tahun ini terpaksa tinggal di bekas kandang bebek milik warga.
Sebelumnya dia bersama keluarganya diusir oleh warga Dusun Trompo, Kecamatan Jabon, tempat tinggalnya dulu.
Menurut sang ibu, Putri diperkosa oleh lima warga setempat pada Agustus 2015 setelah selesai mengaji.
Orang tua korban kemudian melaporkannya kepada polisi.
Tetapi justru berujung kepada pengusiran korban dan keluarganya oleh warga setempat.
Saat ini kondisi Putri hamil 8 bulan. Kedadosane mboten lintu Agustus 2015. Oh, Agustus wingi. Nggih, 2015. Saking nggih lamine niku kan prosesnya ndugi pamong niku mboten di jalan-jalani langsung. Soalnya kan tasih kerabat kali pelaku. Oh, ngoten. Sing Kemarin.
Tempat tinggalnya di bekas kandang bebek kawasan Desa Trompo Asri, Kecamatan.
Masuk ke dalam dan langsung disambut isak tangis oleh ibu korban. Menteri juga mendengar langsung kronologi kejadian pilu yang menimpa Putri. Saya ingin ada rasa keadilan yang bisa diberikan oleh.
Sementara itu, polisi mengaku ada laporan tentang kasus perkosaan yang menimpa Putri pada Desember yang lalu.
Tetapi polisi menolak anggapan pihaknya mengabaikan kasus tersebut.
Ya, memang laporan ini Desember ya, Mas ya.
Setelah kita lakukan upaya penelusuran, setelah ada laporan itu, kita langsung berupaya.
Dari kepolisian langsung saat itu juga berupaya, ternyata calon tersangka ini tidak ada di tempat.
Nah, setelah kita cross check, kita lakukan penyelidikan, ya memang tidak ada di seputaran desa ini.
Jadi kita sekarang masih upaya penyelidikan.
Dalam kunjungan ini, Menteri Sosial akan segera memindahkan Putri dan keluarganya untuk ditampung sementara di sebuah pondok pesantren di Sidoarjo.